Kita harus bijak mengatur jumlah kalori dari yang masuk di dalam tubuh kita.
Jadi bagi orang tua yang ingin melakukan pengasuhan berbasis hak anak yang tidak mengetahui.
Yang penting kita selalu upgrade ilmu kan.